Unjuk rasa mahasiswa menolak kunjungan Presiden Joko Widodo di Kabupaten Tuban Kamis pagi berakhir ricuh.
Kericuhan dipicu oleh aksi aparat yang bertindak represif saat demo berlangsung.
Sejumlah mahasiswa ditangkap dalam peristiwa ini.
Kericuhan antara mahasiswa dan aparat keamanan ini terjadi di depan gerbang kantor Pemkab Tuban.
Aparat keamanan membubarkan paksa unjuk rasa dengan memukuli para mahasiswa.
Sehingga dua mahasiswa alami luka serius di kepala dan dada.
Bahkan petugas menangkap 10 mahasiswa dan diamankan ke Mapol.
Unjuk rasa puluhan mahasiswa ini sendiri untuk menolak rencana kunjungan kinerja Presiden Joko Widodo ke Kabupaten Tuban.
Mahasiswa menganggap kunjungan kerja ini hanya pencitraan.
Dan tidak akan memberi dampak signifikan pada peningkatan kesejahteraan masyarakat Tuban.
Teman-teman menilai bahwa keberadaan dan kunjungan ini itu tidak berpengaruh.
Dan mestinya Presiden melakukan penyelesaian-penyelesaian konflik yang ada di nasional.
Salah satunya adalah
Korupsi EKTP dan konflik agraria yang sampai saat ini belum selesai khususnya di Kabupaten Tuban.
Dalam kunjungannya ke Tuban.
Presiden Joko Widodo akan menghadiri kegiatan panen jagung dan penjarangan jati.
Di kawasan hutan Jati KPH Tuban pada Jumat siang.
Dion Fajar Arianto, Tuban.